Meskipun Ikatan Dokter Indonesia menolak menjadi eksekutor hukuman kebiri kimia terhadap pelaku pelecehan seksual anak di Mojokerto,
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur tetap yakin eksekusi hukuman akan terlaksana.
Kejaksaan Negeri Mojokerto sudah mengirim surat pada Kejaksaan Agung untuk meminta petunjuk teknis pelaksanaan hukuman kebiri kimia.
Hal ini diperlukan karena hukuman kebiri kimia belum pernah dilakukan di Indonesia dan belum ada petunjuk teknisnya.
Menurut Kepala Seksi Penerangan Hukum Kejati Jawa Timur, Richard Marpaung, eksekutor kebiri kimia tidaklah harus dokter.
Ia yakin ada tenaga medis non-dokter lainnya yang bisa melakukan kebiri kimia dengan suntikan atau pemberian obat secara oral.